Kita beralih ke informasi lain.
Seekor ular sanca kembang sepanjang 2,5 meter.
Ditangkap warga di Purwokerto setelah memangsa 3 ekor ayam.
Sementara itu di Palangkaraya,
Seekor buaya sepanjang 1 meter muncul di permukiman warga.
Kemunculan buaya ini menghebohkan warga setempat.
Warga menangkap ular sanca kembang ini di dalam rumah warga.
Di Kelurahan Karangklesem, Purwokerto, Jawa Tengah pada Minggu pagi.
Ular sepanjang 2,5 meter ini ditangkap warga.
Setelah memangsa tiga ekor ayam.
Pemilik rumah curiga karena beberapa ayam miliknya mati.
Saat melihat ke dalam rumah,
Ia mendapati ular sanca kembang sedang melingkar.
Penangkapan ular ini membuat geger warga.
Sebab sebelumnya ada 3 ekor ular sanca.
Yang juga ditangkap warga di lokasi yang tak jauh berbeda.
Warga pun merasa resah dengan sering munculnya ular di perkampungan mereka.
Ular sanca kembang ini kemudian dimasukkan ke dalam kandang.
Dan direncanakan dipelihara.
Sebelumnya pernah 3 kali sebelumnya.
Ditangkap juga jenis sanca kembang.
Dengan besar dan panjang yang justru lebih besar.
Dari yang ditangkap pada hari ini.
Sementara itu di Palangkaraya, Kalimantan Tengah,
Warga dihebohkan oleh seekor buaya.
Yang terlihat di permukiman warga pada Minggu.
Saat akan ditangkap, buaya berukuran 1 meter itu.
Bersembunyi di gorong-gorong selokan.
Pencarian dilakukan secara manual dengan memancing buaya.
Dengan anak ayam agar keluar dari selokan.
Namun buaya tak juga muncul.
Petugas dan relawan kemudian masuk ke dalam gorong-gorong selokan.
Dengan membawa tali dan senjata tajam.
Tetapi usaha itu tidak membuahkan hasil.
Kemunculan buaya ini membuat resah masyarakat.
Terlebih binatang tersebut belum tertangkap.